Wakapolda Jawa Barat mengapresiasi anggota Satuan Pengamanan Satpam.
Yang telah membantu kepolisian dalam mengungkap aksi kejahatan.
Apresiasi tersebut diberikan melalui penghargaan dari kepolisian.
Penghargaan atas prestasi diberikan Kepala Kepolisian Daerah Jawa Barat.
Dalam peringatan Hari Jadi Satuan Pengamanan ke-42 di Mapolda Jawa Barat pada Senin pagi.
Tahun ini, 4 anggota Satpam mendapatkan penghargaan atas kinerjanya.
Dengan membantu kepolisian dalam mengungkap aksi kejahatan.
Sebagai mitra polisi, Wakapolda Jawa Barat mengatakan pihaknya sangat terbantu.
Dengan keberadaan Satpam yang bertugas di wilayah Jawa Barat.
Dan kemampuan yang ada di rekan-rekan Satpam di jajaran Provinsi Jawa Barat ini.
Bisa dipertahankan dan kalau bisa ditingkatkan.
Karena sudah banyak peran serta dari mereka untuk menjaga keamanan dan ketertiban.
Di wilayah tugasnya masing-masing dirasakan oleh kita sebagai anggota.
Semakin maju, semakin luar biasa, dan semakin profesional.
Apresiasi kepada khususnya Pak Wadir yang selalu support kepada kami.
Selalu support nih, cetak-cetak satpam yang profesional.